Untuk meningkatkan kualitas layanan dan kepercayaan kepada masyarakat,
Bank Mega melanjutkan program Meriah Bareng Mega.
Nasabah tabungan Mega Dana dan Mega Maxi berkesempatan memenangkan hadiah menarik.
Bank Mega yang terafiliasi dengan CNN Indonesia sebagai anak perusahaan CT Corp.
Meluncurkan program lanjutan Meriah Bareng Mega pada 6 Juli.
Direktur Consumer Banking Bank Mega, Diza Larenti, mengatakan.
Program ini adalah upaya meningkatkan minat masyarakat untuk menabung.
Program ini juga menjadi reward bagi para nasabah Bank Mega dalam bentuk undian.
Para nasabah bisa mendapatkan hadiah yang beragam seperti.
Logam mulia, iPad, Samsung Galaxy S22, serta sebuah hadiah grand prize yang menarik.
Karena program kali ini sangat istimewa, kita menawarkan satu hadiah grand prize.
Hadiah utama yang luar biasa yaitu satu unit apartment.
Dan ini adalah program satu-satunya yang ada di Indonesia.
Di mana kita memberikan keleluasaan bagi pemenang utama, pemenang grand prize tersebut.
Untuk memilih.
Lokasi apartemen idaman.